Makanan yang tidak pernah termakan zaman. Dulu sampai sekarang, panganan tradisional ini tetap hadir dan disukai semua kalangan. Selain karena rasanya yang nikmat, jajanan pasar.
Biasanya tergolong ramah di kantong. Berkat kepopulerannya, jajanan pasar kini bertransformasi dengan varian rasa kekinian mengikuti selera pasar. Salah satunya semprong.
Semprong yang biasa dibuat tanpa isian.
Dikreasikan menjadi 12 varian rasa.
Tanpa mengubah rasa aslinya.
Makanan bertekstur renyah beraroma khas ini.
Diisi dengan selai coklat, keju, green tea, durian, wijen, abon, dan rasa lainnya.
Rasa yang kita bisa pilih itu yang selainya oil base.
Karena kalau selainya water base,
Itu akan bikin alot si kue semprongnya.
Kalau misalnya kenapa nggak strawberry, kenapa nggak isi duren, kenapa nggak isi mangga misalnya ya.
Karena kalau yang kayak gitu buah biasanya tuh water base.
Jadi nggak bisa.
Lumernya isian semprong menjadi keunikan semprong kekinian.
Lalu banjir pesanan.
Dalam sehari, Love Semprong memproduksi hingga 350 toples.
Kalau aku tuh coklat.
Coklat itu satu harganya juga nggak terlalu bisa semua orang masuk.
Rasanya juga enak dan sekali makan tuh nggak bisa berhenti.
Begitu pula dengan kue lupis.
Panganan dengan balutan kelapa parut dan siraman gula merah ini juga ada yang versi kekinian.
Rumah Lupis menciptakan inovasi lupis menjadi kaya rasa.
Sang pemilik Haira memadukan gurihnya ketan dengan rasa manis, yaitu srikaya.
Dan taburan bubuk coklat, matcha, kental manis, dan juga sereal.
Ada pula lupis berlapis rundeng dengan rasa gurih dan pedas.
Karena lupis itu kan jarang ya.
Di sini tuh paling cuma ada tuh kayak di daerah-daerah.
Cuma jualan yang lupis versi jadul lah, versi yang original yang pakai kelapa ya udah.
Kita inovasi gitu dengan beberapa varian biar yang lain kan pada tertarik.
Bosan dengan kue pukis yang biasa?
Mungkin Anda bisa mencoba pukis kekinian ini.
Pamana Rasa Patisserie mengkreasikan tiga rasa pukis.
Yaitu original, coklat, dan pandan yang dibalut 12 rasa topping.
Coklat, pelangi, kelapa, keju, double coklat crunchy, dan varian rasa lainnya.
Awalnya kita sekeluarga emang suka cookies.
Kenapa saya nggak coba bikin sendiri aja?
Kemudian saya tambahin lagi topping-toppingnya berbagai macam rasa kayak gitu.
Selain varian rasa kue yang menarik, kue pukis ini juga mengenyangkan.
Bagaimana? Anda tertarik mencoba semuanya?
Indrayani Laksmi, Muhammad Wahyudi, Jakarta.